Bapak Uskup sendiri terkait potensi perpecahan dan juga kaitannya dengan pemupukan solidaritas tadi seperti apa?
Mumpung masih dalam suasana Paskah dan juga masih berjalan proses pemilunya. Terima kasih banyak.
Saya membacanya begini, Mas.
Jadi di dalam beberapa forum atau gerakan saya ikut, misalnya di dalam Forum Peduli Indonesia Damai.
Itu isinya adalah pimpinan-pimpinan komunitas agama lengkap, termasuk kebatinan.
Di dalam gerakan Hati Nurani Bangsa yang dipimpin oleh Ibu Nurcholish Madjid, Ibu Sinta.
Nah, yang disampaikan di dalam gerakan-gerakan itu adalah, yaitu namanya saja kan Forum Peduli Indonesia Damai.
Jadi moga-moga atau harapannya kita tidak terpecah belah oleh berbagai macam kepentingan.
Ada yang terbuka, ada yang tersembunyi kepentingan-kepentingan itu.
Karena Indonesia ini negara yang sangat-sangat istimewa.
Dibentuk sebagai negara kesepakatan, negara kesatuan Republik Indonesia, disadari bahwa segala macam perbedaan itu ada di sini.
Dan dikatakan berkat jasa banyak pahlawan.
Akhirnya kita menjadi negara yang merdeka berdasarkan Pancasila.
Nah, inilah yang harus dirawat.
Yang ditempuh sekarang ini yang berjalan sesudah pemilu adalah semuanya dalam konstitusional.
Jadi tidak setuju dengan hasil.
Tapi tidak terus turun ke jalan membuat kerusuhan.